Ribuan pengemudi taksi yang tergabung dalam Forum Komunikasi Masyarakat Penyelenggara Angkutan Umum dan Paguyuban Pengemudi Angkutan Darat.
Melakukan unjuk rasa, situasi di Jakarta sudah kembali normal.
Namun bukan berarti hari ini mudah mencari angkutan umum untuk menuju tujuan Anda di Jakarta.
Saat ini saya sudah bersama dengan Ibu Carol.
Ibu Carol hari ini sedang menunggu taksi ya?
Biasanya nunggu taksi di sini berapa lama, Bu?
Sebentar, 5 menit nggak nyampe.
Nah, hari ini rencananya ke kantor kalau nggak dapat taksi gimana, Bu?
Nggak tahu, naik ojek kali. Ojek apa aja, apa yang ada aja lah.
Ratusan penumpang yang biasanya disambut antrean taksi di depan Stasiun Sudirman, Jakarta, dihadapkan oleh dua pilihan.
Menunggu taksi yang tak kunjung tiba atau berjalan cukup jauh menuju Jalan Jenderal Sudirman untuk mencari alternatif angkutan umum lain.
Permintaan taksi melonjak karena salah satu penyedia jasa taksi di Jakarta.
Menggratiskan layanan taksi di ibu kota.
Sepanjang hari Rabu.
Rama Aryadi, Jakarta.